Ilmu kanuraganku tak sebanding dengan kesaktiannya.
Keluarkan semua kesaktian kamu, kakak.
Aku siap untuk meladenimu sampai kamu menyerah.
Sudah gila kau ini.
Aku tidak punya urusan denganmu.
Memang aku sudah gila.
Aku gila kepadamu.
Dan urusan kamu.
Beri saya makan.
Sudah berapa hari ini saya belum makan.
Belum punya uang.
Iya, bener Bi.
Beri kita makan, Bi.
Kalau nggak punya uang, ngapain datang kemari?
Pergi sana.
Tolong Bibi jangan kasar pada orang tua.
Dalam harta yang Bibi miliki.
Ada sebagian harta orang-orang seperti Aki ini.
Jangan ceramahi aku.
Aku lebih tahu apa yang aku lakukan.
Baiklah kalau begitu, Bi.
Tolong buatkan satu bungkus nasi untuk Aki ini.
Biar aku yang bayar.
Kan orangnya dua.
Satu lagi buat adik saya.
Udah.
minta dua lagi
aku aja yang bayar

Ini.
Nih.
Aku aja yang bayar.
Biar aku yang bayar nih, Mas.
Tidak usah ke sana.
Biar aku saja yang bayar.
Terima kasih, Nimas. Namaku
Rara Santang.
terima kasih mas
nama aku rara santang
Putri Prabu Siliwangi.
Gadis ini yang Paman Patih Argadana maksud.
Cantik dan tinggi ilmu kanuragannya.
Jika aku bisa memperistrinya.
Aku akan menjadi laki-laki yang paling beruntung di muka bumi ini.
Sebaiknya tinggalkan tempat ini. Sudah, ayo.
Ya, silakan menikmati hidangan ini.
Yang ada.
Akhirnya aku makan juga.
Terima kasih, Bu.
Kang, kalian tahu tidak?
Ratu Subanglarang sudah ditahan oleh Gusti Prabu Surawisesa.
Sepertinya itu terjadi karena Ratu Subang Larang berani melawan Gusti Prabu.
Aku juga dengar.
Kalau Gusti Ratu Subang Larang mau diasingkan keluar istana oleh Gusti Prabu.
Ibunda.
tidak cukup lalu
Sepertinya perbincangan prajurit di kedai makan itu benar.
Aku tidak boleh tinggal diam.
Aku harus ikuti ke mana pun mereka pergi.
Mengapa bukan Putri Prabu Siliwangi?
Yang kau jadikan sasaran anak panahmu, Abi Pramana.
Kakang, akhirnya kita bertemu lagi.
Ternyata Dewata menjodohkan kita di sini.
Kau masih hidup, bukankah?
Kau tidak bahagia melihatku di sini, Kakang.
Apakah kau tidak rindu denganku?
Bukankah kau sudah mati, Nyi?
Aku dan ayahku memang sudah dibunuh oleh Prabu Siliwangi.
Tapi Dewata berkehendak lain.
Dewata masih menginginkanku hidup.
Untuk bertemu lagi denganmu, Kakang.
Merajut kembali cinta yang sudah lama hilang.
Masa lalu jangan kau ungkit lagi.
Kini aku sudah punya gadis pujaan hatiku.
Mudah sekali kau mengkhianatiku, Kakang.
Padahal sedetik pun aku tidak pernah melupakanmu.
Mari ikut denganku.
Kita bertemu dengan Ayahanda.
Dan menjalin kembali hubungan yang sudah lama tertunda.
Tidak, Nyai. Aku tidak pernah mencintaimu.
Ini semua terjadi karena perjodohan.
Orang tuaku telah takluk di tangan ayahmu.
Sedangkan aku tidak pernah mencintaimu.
Kau benar-benar sudah melukai perasaan.
Ilmu kanuraganku tak sebanding dengan kesaktiannya.
Keluarkan semua kesaktian kamu, kakak.
Aku siap untuk meladenimu sampai kamu menyerah.
Sudah gila kau.
sudah gila kau ini
Aku tidak punya urusan denganmu.
Memang aku sudah gila.
Aku gila kepadamu.
Dan urusan kamu hanya satu.
aku sudah s putus

sampai jumpa lagi some day
sampai jumpa lagi sound federal
Kisanak, apa yang terjadi Kisanak?
Rampok, Raden.
Orang itu ingin merampok bahan pangan yang kami bawa.
Masih ada saja ramuan.
Aku tidak asing lagi dengan wanita yang bercadar itu.
Jika kamu masih terus melawan.
Aku akan segera meringkusmu.
Mengapa Rai malah berpihak pada prajurit Pajajaran dan menuduhku